Kamu tuh kenapa sih belakangan ini sama Nino ribut terus, berantem, berantem, berantem.
Bisa gak sih kalian adem-adem aja kayak Al sama Andin?
Pak, kayaknya kamu sendirian aja ya ke tempatnya Andin.
Aku udah janji sama Elsa hari ini.
Oh gitu, ya udah.
Kamu beneran gak mau ikut ya?
Iya, nanti next time kita ke sana sama-sama ya. Oke.
oke apa berangkat ya
Kamu tenang, jangan kayak begini.
Kita ketemu di kafe dekat rumah kamu ya.
Nanti Mama akan coba cari solusi yang terbaik untuk masalah ini.
Huh, capek banget.
Kok cepet banget sih Pak datang ke sini?
Papa udah gak sabar mau ketemu sama Rena.
Jadi pada saat Al telepon papa tadi.
Papa langsung meluncur ke sini.
Akhirnya papa mau ketemu Rena juga.
Tadi mama ada urusan sebentar.
Tapi Renanya belum datang ke sini.
Lagi dijemput, Pak.
Ya, Papa tunggu, Papa tunggu.
Anak mama. Yang sini.
Mama mau kenalin sama kamu tahu. Sini, kenalin ini.
Aku Opa Surya. Halo, Opa. Pinter.
Gak sih minta peluk Reina?
Tapi kenapa dulu kalian malah buang dia?
Aku ulang tahun, Ma.
Kebetulan macam apa ini ya Allah.
Kok bisa ulang tahun Rena?
Sama persis seperti ulang tahun Nindi.
Kamu ulang tahun.
Sebenarnya ulang tahunnya 2 hari yang lalu.
Cuman karena saya sibuk.
jadi saya tak bisa
Saya lupa kalau ulang tahunnya 2 hari yang lalu, Pak.
Baru saya rayakan hari ini.
Mama gak tahu kalau misalkan kamu ulang tahun.
Kalau misalkan mama tahu.
Pasti mama akan bikin kue yang spesial buat kamu.
Rena.
Selamat ulang tahun ya.
Lain kali kalau bikin ulang tahunnya di restoran papa aja.
Soalnya di situ ada opa juga.
Nino udah ngeliat dengan mata kepalanya sendiri kalau aku lagi kerja.
Aku bener-bener takut, Ma.
Gimana caranya? Aduh, Elsa. Kamu tuh kenapa sih belakangan ini sama Nino?
Mama bantuin aku seperti biasanya ya, Ma.
Aku takut banget.
Aku takut kalau Nino tahu aku punya utang 1 miliar.
Dan aku ngegadein sertifikat rumah papa.
Nino bisa semakin benci sama aku, Ma.
Mama pasti gak akan biarin Nino punya pikiran seperti itu sama kamu.
Ya, tapi mama bantuin aku ya, Ma.
Mama akan coba jelasin semuanya.
Aku pegang janji.
Mama. Ya, udah kamu tenang.
Cuma mama yang bisa.
Bisa bantu aku.
sampai jumpa lagi
Selalu bantu aku. Iya. Makasih ya.
Kok gak bareng sama kamu?
Tadi Elsa pergi sama temennya.
Tapi kok jam segini belum pulang ya?
Lama banget perginya.
Mama tahu persis sifat kamu.
Pasti ada sesuatu, kan?
Sayang, kamu cerita dong, ada apa?
Ternyata selama ini dia udah ambil kerjaan.
Dia udah jadi brand ambassador kosmetik yang baru.
Tadi aku nggak sengaja ketemu dia.
Di tempat acaranya dia.
Tega ya dia ya.
Terus terang sih mama kecewa ya kalau dia bohongin kamu, no.
Atau mungkin jangan-jangan kamu ngasih uang bulanannya kurang.
Jadi akhirnya dia cari penghasilan di luar, penghasilan tambahan, ya kan?
Justru aku ngasih tiap bulannya lebih, Ma.
Pasti aku kasih.
Ya tapi kenapa dong? Kenapa dia harus cari tambahan di luar lagi?
Aku sih kecewa, tapi.
Entah apa maunya dia.
Menurut Mama, sebaiknya sekarang kamu sabar dulu ya.
Kalau papa tahu juga pasti dia marah.
Kamu harus nahan diri, harus sabar, sayang.
Pokoknya kamu tahan dulu emosi kamu.
Jangan sampai kamu ngambil keputusan yang gak tepat dalam rumah tangga kamu.
Mama mau ketemu sama kamu.
Ada yang Mama ingin bicarakan.
Sama Elsa juga ya.
Mama Sarah ngajak ketemuan.
Katanya ada yang mau dibicarakan dengan Elsa juga.
Kalau gitu mama ikut temenin kamu ya.
Biar aku sendirian.
Bentar, gak apa-apa.
Aku jalan sekarang.